Salah satu korban selamat dalam peristiwa ledakan dan kebakaran pabrik kembang api di Tangerang menuturkan saat kejadian seluruh korban sedang bekerja memproduksi kembang api.
Para korban tewas tidak dapat menyelamatkan diri mereka karena terjebak dalam kobaran api.
Polisi masih mengidentifikasi korban tewas dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Sementara sebagian korban lainnya atau korban selamat dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Nggak tahu Pak, saya kejadiannya nggak tahu. Saya lagi kerja di luar. Ya, di luar areal kerja situ.
Ini saya cuma tiba-tiba ayam bosan.
Tapi saat itu ini bang, banyak ledakan gitu.
Kalau ledakan itu dari mobil ada 4 di dalam, motor hampir semua.
kalau bahan tidak ada tidak ada yang ledakan
Nggak ada yang ledakan.
lagi produksi lagi jalan memang

itu produksi apa
Produksi lagi.